Presiden Joko Widodo membeberkan sejumlah hal dalam sidang tahunan MPR 2019.
Salah satunya peran Pak Lurah dalam Pilpres 2024.
Jokowi mengatakan namanya sering dibawa-bawa sejumlah politisi dalam manuver politik.
Selain itu, Jokowi juga mengaku tak masalah dengan sebutan tolol hingga Fir'aun yang disematkan ke dirinya.
Ada apa di balik curhatan Jokowi di sidang tahunan MPR kali ini?
Kita akan mengulasnya dengan Kepala Staf Kepresidenan Dr. Muldoko dan pakar komunikasi politik Gun Gun Haryanto.
Selamat sore Pak Muldoko dan juga Mas Gun Gun.
Ya, selamat sore Mbak Rifana.
Selamat sore Pak Muldoko.
Selamat sore Mas Gun Gun.
Saya mau ke Pak Muldoko terlebih dahulu.
Pak Muldoko, di awal pidatonya Presiden langsung menggas begitu ya, menegaskan bahwa dirinya bukan lurah.
Tapi presiden juga menegaskan kalau kata-katanya saya sebutkan nih.
Saya ini bukan ketua umum parpol, bukan juga ketua koalisi partai.
Dan sesuai ketentuan undang-undang yang menentukan capres serta cawapres itu adalah parpol dan koalisi parpol.
Jadi saya mau bilang itu bukan wewenang saya, bukan wewenang Pak Lurah.
Pertanyaan saya nih Pak Mul, apakah kemudian pernyataan presiden ini mengacu ke tuduhan keterlibatan dirinya?
Merestui Golkar dan PAN mendukung Prabowo Subianto di Pilpres.
2024? Ya, itu kalau saya melihat itu sebenarnya ice breaking saja dari Bapak Presiden sebelum memasuki substansi dalam pidato kenegaraan.
Ini penting karena mudah diingat biasanya oleh masyarakat.
Yang kedua, bahwa pernyataan tentang lurah, istilah lurah itu menurut saya sih hadirnya dari para relawan dulu ya.
Diksi itu melekat ke beliau? Karena beliau adalah seorang pemimpin yang dekat dengan rakyat.
Dan beliau sangat memahami berbagai persoalan masyarakat.
Nah, itu akhirnya terbawa sampai dengan saat ini dan ini menjadi apa? Menjadi seolah-olah ya.
Diksi itu melekat kepada beliau sudah seperti itu.
Tetapi tadi sudah dinyatakan bahwa beliau bukan.
Seperti itu. Dalam konteks politik yang lebih besar ya.
Beliau menyatakan, saya ini bukan ketua partai politik.
Ini sangat clear ya.
Berikutnya tentang positioning sebagai presiden, beliau berharap bahwa
Netralitas itu tetap berjalan karena beliau sangat concern dengan pekerjaan yang dihadapi saat ini.
Untuk menuntaskan agar projection.
Apa itu target-target dari proyek nasional strategis itu bisa terlampaui dengan baik.
Presiden sebenarnya curhatannya itu jangan membebani saya gara-gara politik praktis.
Sehingga ini nanti akan mengganggu efektivitas dari pemerintahan.
Itu berikutnya yang ketiga adalah
Curhatan itu lebih melihat juga fenomena sosial yang berkembang saat ini.
Ini, itu, dan seterusnya.
Ini sebuah fenomena yang juga perlu segera diluruskan oleh Bapak Presiden.
Ini terjadi polusi budaya bangsa ini.
Lama-lama kalau dibiarkan.
Semakin jauh dari nilai-nilai luhur bangsa Indonesia.
Awal-awal diingatkan oleh Bapak Presiden.
Kita membangun ini masih punya.
Punya waktu yang panjang menuju negara maju.
Kalau kita hanya diributkan dengan persoalan-persoalan yang seperti ini.
Itulah kira-kira intinya.
Pak Muldoko, saya akan lebih jauh lagi ya.
Di sini beliau mengatakan bahwa saya sudah paham nasib seorang presiden untuk dijadikan paten-patenan.
Dijadikan alibi, dijadikan tameng.
Bahkan kampanye belum mulai.
Foto saya sudah banyak dipasang di mana-mana.
Tapi bukan foto saya sendirian.
Ada yang di sebelahnya bareng capres.
Ya ndak apa-apa, boleh-boleh saja.
Ini Pak Muldoko, apakah pernyataan Presiden ini mengacu ke foto baliho Presiden Jokowi dengan Prabowo Subianto yang banyak tersebar di mana-mana?
Dan presiden merasa saat ini dijadikan tameng begitu?
Kenapa sih itu posisi Bapak Presiden begitu punya magnet ya?
Siapa pun menggunakan apa itu gambar Bapak Presiden itu posisioningnya memang sangat tinggi ya.
Kenapa? Karena di tengah lingkungan yang tidak menentu saat ini, Indonesia masih sangat eksis.
Keberhasilan beliau sangat luar biasa.
Berikutnya lagi, ya, berikutnya lagi trust dari publik yang begitu tinggi.
Di dalam survei 78,82. Ini sebuah positioning yang sangat tinggi.
Sehingga kalau menggunakan Pak Jokowi gambarnya aja itu memang memiliki makna dalam perpolitikan itu.
Mempengaruhi publik ya agar memilih saya, anggaplah begitulah ya dalam gambar itu.
Itu bukan ekspresi kekesalan ya Pak Muldoko ya?
Ya, sebenarnya ya untuk disampaikan kepada publik begitu.
Jadi bukan ekspresi kekesalan presiden begitu?
Dikait-kaitkan mendukung capres tertentu, dituduh mengarahkan partai-partai tertentu untuk.
Tapi yang saya ingin tekankan di sini adalah.
Partai politik itu membebani.
Presiden dengan hal-hal yang seperti itu.
Kepada pemerintahan ini.
Pada bagaimana memberikan pelayanan.
Terbaik kepada publik dan mengejar.
Ini mengejar target ini.
Harus selesai proyek-proyek nasional strategis.
ini pada dua ribu dua puluh empat
Sehingga jangan seolah-olah.
Itu menjadi membebani.
Presiden begitu. Ini yang.
Juga poin penting yang perlu.
Saya mau ke Mas Gun Gun. Mas Gun Gun, apakah
Kemudian Anda melihat ini.
Kekesalan presiden karena.
Dikait-kaitkan merestui capres tertentu.
Anda melihatnya? Karena ini.
Frontal sekali ya disampaikan.
Di awal paragraf pertama.
Ataupun pernyataan pertama pada saat.
Pidato kenegaraan ini tidak biasa.
Dilakukan oleh presiden?
Menyimak betul ya pernyataan.
Itu kan ada tiga bagian.
Bagian pertama opening itu.
Yang banyak sekali mengelaborasi.
Kemudian juga banyak.
Evidence based, basis-basis pembuktian.
Kita bahas yang pertama dulu nih, Mas.
Yang coba dielaborasi.
Nah, fokus pada yang pertama.
Di bagian pertama itu.
Memang pasti berdasarkan.
Intensi, berdasarkan niat.
Kenapa itu ditaruh di awal?
Karena ini kan memang konteks.
Atau gaung ya perbincangan.
Kerap kali menarik.
Nama Pak Jokowi sebagai pribadi.
Dan nama Pak Jokowi sebagai
Presiden dalam pusaran.
Untuk menjadikan opening.
Itu semacam klarifikasi.
Di satu sisi.
Fenomena yang merebak.
Nusantara sekarang ini.
Menjadikan Pak Jokowi sebagai
Ya, atau kekuatan rujukan.
Yang kemudian dilekatkan dengan.
Yang berpotensi maju ya.
Sebut aja banyak.
Saat ini sebagai presiden yang
Aktif tentu dengan kuasa.
Politik yang ada pada dirinya untuk
Kemudian memunculkan politik.
Figur-figur yang kemudian.
Karena tahu betul bahwa.
Ya, a proper rating.
Pak Jokowi tinggi dan berharap.
Ada shifting, ada pergerakan.
Sosok tertentu sehingga.
Dukungan Pak Jokowi lewat.
Dan fisisitas begitu.
Jadi itu bentuk klarifikasi presiden ya?
Kalau menurut Anda ya.
Atas tuduhan-tuduhan mengarahkan.
Partai tertentu ke capres tertentu.
Di satu sisi klarifikasi.
Memang secara normatif.
Presiden tidak punya.
Wewenang untuk kemudian.
Masuk ke wilayah yang sebenarnya domain.
Partai politik. Tetapi di sisi
Seluruh kekuatan politik real.
Ya pasti menghitung Pak Jokowi sebagai.
Satu di antara kingmaker.
Menentukan di 2024.
Kemudian di situ selain klarifikasi.
Nampak ada benang merah.
Juga Pak Jokowi menunjukkan.
Banyak orang yang.
Kemudian ingin memosisikan.
Pak Jokowi berada dalam.
Politik asosiatif ya.
Dengan figur tertentu yang ingin maju itu.
Sehingga kemudian ini menjadi pesan.
Bahwa Pak Jokowi memang sedang.
Dalam posisi menjadi kekuatan.
Rujukan dari beberapa.
Kecamatan yang bertarung gitu kira-kira.
Ke Pak Muldoko lagi. Pak Muldoko.
Selain tadi bicara soal Pak Lurah.
Ya, Presiden Jokowi tadi juga.
Mengatakan bahwa posisi presiden itu.
Tidak senyaman yang dipersepsikan.
Orang. Saya tahu ada yang mengatakan.
Tidak tahu apa-apa, Fir'aun, tolol.
Pak Jokowi menerima saja begitu.
Apakah kemudian ini mengacu
Ke pernyataan hinaannya.
Rocky Gerung yang menuding presiden.
Kalau sebagai presiden beliau.
Melihat ini sebuah.
Fenomena sosial yang perlu disikapi.
Disikapi oleh semua.
Dari kita bangsa Indonesia ini.
Sudah seperti ini, tetapi.
Bukan berarti tercerabut dari akar.
Luhur budaya yang harus tetap.
Terjunjung dengan baik.
Dengan apa itu.
Demokrasi kita adalah demokrasi Pancasila.
Bukan demokrasi yang sembarangan.
Belum lihat itu. Karena apa?
Karena tidak ingin nanti akan.
Kalau tidak diingatkan akan terjadi.
Beda antara demokrasi dengan
Untuk itu awal-awal diingatkan dengan baik.
Aku ingin lebih.
Mendalami, lihatlah presiden pada saat.
Waktu pidato kenegaraan sangat.
Santai, rileks, tenang.
Maknanya presiden sangat memahami.
Berbagai persoalan bangsa.
Yang kedua, beliau tahu persis.
Persoalan ini. Tidak hanya
Sampai di situ, beliau juga berani.
Menentukan capaian-capaian dengan.
Target-target yang kadang-kadang kita.
Para menterinya kaget, kok berani?
Kita menentukan target seperti itu.
Di antaranya target stunting.
37%. Inilah keberanian Bapak Presiden.
Berani seperti itu.
Semua tahapan-tahapannya berjalan dengan baik.
Dengan strategi yang sangat jitu.
Beliau mengatakan tadi.
Itu dalam pidato jelas itu.
Strateginya. Yang pertama.
Strateginya adalah bagaimana.
Persoalan sumber daya manusia.
Dengan sebaik-baiknya. Berikutnya.
Reformasi birokrasi akan memberikan pelayanan.
Yang terbaik berikutnya regulasi harus.
Dibenahi agar ada.
Kepastian. Dan yang ketiga.
Transformasi ekonomi, semua itu.
Real, hasilnya sangat clear.
Jelas bisa dibaca.
Bisa dipahami oleh semuanya.
Sebenarnya yang bodoh itu siapa?
Kan begitu aja gampangnya.
Jadi tadi pernyataan.
Presiden bukan bentuk ekspresi.
Kemarahan atau kejengkelan karena merasa dihina.
Bukan, tapi lebih mengingatkan.
Dibiarkan, didiamkan, maka.
Sangat-sangat mudah begitu.
Tapi meskipun tadi Presiden mengatakan itu.
Tidak ada langkah hukum yang akan
Diambil oleh presiden ya?
Secara pribadi beliau nggak akan.
Melakukan langkah-langkah hukum, tetapi.
Sebenarnya secara sosial.
Masyarakat telah menghakimi itu.
Tanya satu lagi, ini penting karena tadi.
Pak Jokowi mengatakan bahwa.
Ada yang bilang memang kenapa dengan
International trust yang tinggi, rakyatnya.
International trust nggak bisa dimakan.
Ya memang nggak bisa begitu ya.
Sama seperti jalan tol, nggak bisa dimakan.
Apakah ini memang sindiran?
Kepada pihak oposisi yang mengkritik pembangunan.
Jalan tol di eranya Pak Jokowi.
Dimakan jalan tol, tapi bisa.
Mencari makan dengan baik. Dengan
Adanya jalan tol, masyarakat.
Indonesia akan lebih mudah mencari makan.
Karena apa? Semua.
Pergerakan menjadi mudah, mobilitas.
Manusia mudah, mobilitas barang mudah.
Mobilitas jasa mudah.
Sehingga apa? Kemudahan-kemudahan itu.
Secara langsung dan tidak langsung dinikmati.
Dan di situ menghasilkan nasi.
Kan begitu.
Juga demikian dengan trust.
Internasional yang semakin tinggi karena
Presiden diberikan kepercayaan menjadi.
Pemimpin G20 dan ASEAN.
Indonesia bisa menjadi alternatif.
Ya, rujukan bagi.
Jangan memaknai sesuatu itu.
Itu sungguh tidak logis.
Kalau Mas Gugun tadi mengatakan.
Resultante dari apa yang telah.
Dilakukan oleh Bapak Presiden inilah.
Yang secara langsung dan tidak langsung dinikmati oleh.
Masyarakat. Berupa apa?
Berupa kesejahteraan itu.
Oke, baik. Terima kasih Kepala Staf Kepresidenan.
Dr. Muldoko. Silakan Pak Muldoko.
Kalau ingin meninggalkan, saya akan lanjut dulu dengan
Mas Gun Gun ya. Mas Gun Gun.
Tadi kalau menurut Pak.
Ya siap. Terima kasih Pak Muldoko.
Mas Gun Gun, tadi kalau menurut
Pak Muldoko ini sebetulnya bukan.
Ekspresi kemarahan, tapi presiden ini.
Mengingatkan begitu ya kepada.
Masyarakat supaya tetap menjaga.
Budaya kita tetap santun.
Demokrasi boleh ada tapi tetap harus ada.
Sopan santunnya begitu, ada etikanya.
Kalau Anda sendiri melihat.
Apakah ini sebetulnya ekspresi kejengkelannya
Presiden karena dihina.
Atau apa? Karena disampaikan.
Menanggapi hinaan terhadap
Ya, ini panggung besar menurut saya.
Nana, untuk menyampaikan semacam.
Diwakili oleh pesan.
Yang disampaikan ke khalayak luas.
Sebagai manusia tentu.
Ya, ada sisi-sisi.
Humanis bahwa presiden pasti.
Hal tersinggung dengan.
banyak pihak ya.
Tetapi memang itu konsekuensi dari.
Jabatan publik ya. Maksud
Akan mendapatkan kritik dari mulai.
Yang soft dibalut dengan diksi yang
Halus dan ilmiah atau.
Berbasis data sampai yang mungkin.
Kasar ya, asertif.
Bahkan mungkin juga bisa liar.
Menjawab hinaannya Rocky Gerung ya. Panggung.
Iya, menurut saya.
Menjawab hinaannya Rocky Gerung ya menurut Anda?
Ya, menurut saya.
Satu, tidak menyebut subjek ya.
Yang artinya orang per orang.
Misalnya kritik yang dilontarkan.
Pada Jokowi kan hampir diklarifikasi.
Semua tadi ya, soal tol misalnya.
Ya. Kemudian misalnya.
Bahwa dia dianggap tidak pintar,
Longo itu kan banyak sekali diucapkan oleh.
Bukan hanya Rocky Gerung menurut.
Saya, tapi juga oleh banyak netizen.
Bahkan juga banyak.
Apa namanya, pesan berantai di.
Dan bagi saya.
Sih begini ya, di satu
Sisi ya pernyataan ini kan pernyataan.
Yang mungkin sekaligus.
Pak Jokowi ya sebagai.
Kemudian karena posisinya sebagai
Presiden dia punya.
Yang disebut dengan momentum.
Untuk kemudian menyampaikan ekspresi.
Itu di politik kenegaraan.
Kenegaraan yang bisa didengarkan.
Oleh banyak pihak. Kenapa? Karena
Diliput oleh begitu banyak.
Media dan sampai.
Pesan itu ke khalayak luas.
Menurut saya begitu sih.
Tapi ini bukan ekspresi kemarahan ya kalau menurut Anda ya?
Ekspresi kejengkelan gitu bukan ya?
Nah, menurut saya orang equalitarian itu.
Tidak menunjukkan itu di muka publik kan.
Kan Pak Jokowi.
Equalitarian style tuh ya.
Orang yang kemudian nggak ada komunikasinya kecenderungannya.
Itu tidak terlalu.
Banyak di panggung belakang.
Di panggung depan menurut saya dia akan memolesnya.
Dia akan membingkainya dengan.
Diksi-diksi yang menunjukkan bahwa.
Dia tetap berada dalam.
Ketenangan, kontrol dirinya.
Baik. Terakhir tadi.
Dalam pidatonya menarik sekali.
Bahwa Presiden mengatakan.
Kalau bisa ini yang kita lakukan.
Harusnya adalah lari maraton untuk.
Mencapai Indonesia Emas. Ya.
Apakah kemudian pernyataan tentang
Pemimpin harus lari maraton.
Ini ditujukan untuk Ganjar Pranowo?
Anda melihatnya begitu?
Saya lihat ini pesan, ada pesan.
Implisit menarik di bagian closing nih, Nana.
Bahwa di bagian akhir pernyataan ini.
Kan bicara soal dari
Segala macam prestasi itu ujungnya.
Bahwa harus ada keberlanjutan kira-kira ya kan.
Harus ada pemimpin yang berani.
Harus pemimpin pengambil resiko.
Gitu ya, yang kemudian.
Ini diibaratkan ini bukan lari sprint.
Ini lari maraton ya. Artinya.
Memang bukan short term, tapi.
Lebih long term gitu ya. Nah, artinya.
Pak Jokowi semakin menggarisbawahi.
Pentingnya yang disebut.
Dengan continuity atau keberlanjutan.
Ada semacam prakondisi di
Pidato kenegaraannya itu untuk.
Kemudian Indonesia akan.
Jauh lebih bisa maju.
Menjadi Indonesia emas menuju Indonesia.
Penduduk usia produktif.
Ya, kemudian juga dengan macam-macam.
Tadi prestasi yang sudah diupayakan.
Ditampilkan dalam narasi.
Kemudian ujungnya apa?
Ya tentu dibutuhkan.
Pemimpin yang bisa.
Bisa berani sebagai.
Pengambil resiko untuk mengambil.
Kenyamanan ini untuk menjadi peluang.
Pembangunan di masa mendatang.
Tapi ini keberlanjutan ini arahnya ke mana?
Karena ada kata-kata lari maraton ini.
Udah dua kali diucapkan pada saat pertemuan.
Pemred dan tadi di pidato kenegaraan.
Ini nggak ditujukan ke salah satu capres ya?
Sih ada dua orang yang kemudian.
Politik asosiatifnya kan.
Pak Prabowo dan Ganjar, tapi yang suka lari maraton?
Prabowo dan Ganjar.
Pak Ganjar juga belum pernah lari maraton.
Ya, di Borobudur itu dia juga.
Tidak lari maraton tuh ya.
Jadi memang ini ditujukan ke
Dua orang capres yang mengusung.
Keberlanjutan program-programnya Pak Jokowi ya.
Ke salah satu ya.
Terima kasih sekali pakar komunikasi politik.
Mas Gun Gun Haryanto atas analisisnya.
Sehat selalu Mas Gun Gun.